Kamu dari mana aja?
Mama tuh cemas nyariin kamu.
Tadi mama tuh ya hubungin kamu lewat handphone.
Tapi handphonenya gak aktif.
HP aku tuh tadi dimatiin.
Terus lupa lagi ngaktifinnya.
Itu tadi ya ada orang datang ke sini.
Dia pesen makanan.
Sementara dia datang sendiri.
Dan aku baru inget.
Waktu Elsa dibawa kembali ke lapas.
Ricky ada di Harapan Kasih.
Makanya aku telepon Rafael.
Aku tanya soal Ricky.
Rumahnya Rafael di Bandung.
Tepat di hari Elsa kecelakaan.
Aku langsung ke rumahnya Rafael di Bandung.
Tapi ternyata rumahnya udah kosong.
Tol.
Ya Allah, jangan-jangan.
Boleh saya lihat borgolnya?
Ternyata di sana ada pemulung.
Dan aku yakin.
Elsa berarti masih hidup kan, Pak?
Berarti Elsa selamat.
Jadi mungkin Ricky yang menyelamatkan Elsa gitu?
Papa nggak tahu, Ma.
Makanya papa langsung lapor ke kantor polisi di Bandung.
Papa kasih keterangan di situ dan.
Alhamdulillah Rafael juga bisa datang ke sana.
Untuk diminta keterangan.
Di sana Rafael disuruh telepon Ricky.
Tapi Ricky menolak untuk ketemu.
Jadi kalau gitu sekarang Elsa ada di mana, Pa?
Aku nggak tahu.
Tapi kalau memang benar.
Artinya Elsa selamat.
Tapi kalau Elsa selamat.
Berarti kita juga harus siap.
Aku
Kamu dari mana aja?
Mama tuh cemas nyariin kamu.
Tadi mama tuh ya hubungin kamu lewat handphone.
Tapi handphonenya gak aktif.
HP aku tuh tadi dimatiin.
Terus lupa lagi.
Itu tadi ya ada orang datang ke sini nyariin Jessica, Ren.
Mama.
Mama tuh sampai cemas.
Tadi tuh mama panik.
Jadi mama gak mikir orang itu siapa.
Tapi mama yakin, Ren.
Itu orang suruhannya Pak Irfan.
Kamu ngapain sih sama Bella?
Sampai Pak Irfan tuh nyari-nyariin dia sampai ke sini-sini.
Saya makin penasaran.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa Om Irfan sampai masukin Bella?
Ke perusahaan wartawan.
Saya yakin ini bukan cuma masalah bisnis aja.
Karena Om Irfan kayaknya benar-benar takut Bella cerita semua sama saya.
Mama tenang aja ya.
Ya, jadi itu tadi Bella pergi dari rumah, Ma.
Makanya sampai Om Irfan nyariin.
Tapi sekarang Bella udah pulang lagi kok.
Jadi udah aman semuanya, Ren.
Iya, semuanya udah aman kok, Ma.
Alhamdulillah kalau gitu, Ren.
Ya udah kalau gitu sekarang kamu mandi ya.
Mama mau siapin makan malam buat kamu.
Iya, makasih ya.
Jess, lain kali kalau lagi ketemu sama Adi.
Papa minta kamu jangan cerita-cerita ya soal dulu pernah kerja di perusahaannya Pak Hartawan.
Emangnya kenapa, Pa?
Papa cuma gak pengen aja kamu ntar disangkut pautin.
Sama kejadian yang pernah menimpa Pak Hartawan 7 tahun yang lalu.
Kamu gak salah apa-apa.
Ya, jangan ya.
Aku janji aku gak akan cerita-cerita.
Makasih ya sayang.
Makasih ya, udah ingetin.
Aku mandi bentar ya.
Udah mandi duluan ya.
Aku mau beres-beres ke dapur ya sebentar.
Gue jadi kepikiran.
Kalau Rafael cari gue ke rumah terus dia tahu gue belum pulang.
Apa sih Rafael udah bilang ke orang tuanya Elsa?
Terus Tante Sarah curiga sama gue.
gue nggak boleh angkat teleponnya
Ayo.
Angkat, Rick.
Lagi. Aduh, gak diangkat.
sa sun siapa itu
Teleponnya.
Tante Sarah ngechat.
Apa benar Elsa masih hidup dan sama kamu sekarang?
Tante gak marah sama kamu.
Tante malah berterima kasih.
Karena kamu selamatkan Elsa.
Tante bakal bantu kalian.
Tolong hubungi tante ya.
Apa benar Tante Sarah mau bantu?
Apa cuma jebakan?
Enggak.
Gue gak boleh balas chatnya.
Gak dibales lagi.
Makanya Ricky gak berani bales.
Tolong kamu, Uya, Boim, dan juga Putra.
Itu datang ke ruang tamu ya.
Jimmy suruh jaga di bawah.
Kalau memang Om Irfan itu dalang dari semua ini.
Gue harus pastikan besok villa itu aman. Siapa? Siapa, Bos?
Dengarkan ya. Besok saya dan keluarga saya akan pergi ke villa papa saya.
Di Cisarua. Saya butuh pengawalan. Jadi.
Ya. Untuk Putra dan Jimmy tetap berjaga di rumah.
Selama saya pergi.
Jangan terima tamu masuk rumah.
Siapa pun tidak terkecuali.
Saya percayakan rumah saya sama kalian.
Kalian bisa siap-siap.
Besok kita berangkat ya.
Pak Sanusi yakin tadi yang Bapak lihat itu Jessica?
Bukan Felis sekretaris saya kan?
Saya ini nggak mungkin salah lihat, Pak Al.
Tadi itu saya memang benar-benar.
Lihat Pak Randy lagi jalan bersama Jessica.
Soal ini gue udah pernah tanya ke Randy.
Tapi dia nggak bilang apa-apa soal Jessica.
Kenapa Randy harus merahasiakan ini semua dari gue ya?
Gue harus cari tahu sendiri.
Ya, Pak Al.
Selamat malam, Pak Sanusi.
Semua gerak gerik Randy.
Kalau memang Randy bersama Jessica.
Tolong Bapak foto atau video.
Dan nanti kirimkan ke saya ya.
Oke, baik, Pak.
Jangan sampai Randy tahu ya.
Terima kasih banyak, Pak Sanusi.
Seharusnya saya nggak meragukan kamu.
Karena berkali-kali kamu membantu saya.
Dan menyelamatkan saya.
Dan saya sangat berharap.
Saya tidak salah menilai kamu, Ren.
tapi saya juga berharap
saya bisa mencari tahu
Kalau Randy semakin berusaha untuk cari tahu.
Ya pasti nanti akan tahu.
Kalau saya dulu pernah berusaha.
Awal.
Selama ini kerjaan kamu gimana sayang di Hartawan Sentosa?
Lancar-lancar aja kok, Pa.
Ya, tapi belakangan Pak Hartawan.
Suka.
yang menurut saya
Pusing banget gitu kepalanya.
Kata Bu Rosa sih.
Tekanan darah tingginya.
Sama insomnia parahnya dia.
Bu Rosa itu selalu care banget sama Pak Hartawan.
Jadi diurusin banget gitu loh, Pak, obat-obatannya di rumah.
Dan Bu Rosa juga sering ingetin aku.
Kalau di kantor jangan sampai salah kasih obat buat Pak Hartawan.
Dan kamu gak pernah salah kan?
Ya, walaupun sih bentuk obatnya sama warnanya agak mirip-mirip.
Jadi aku nggak pernah salah.